Pertanyaan saya begini Pak Atif, waktu di era Pak Atif memimpin, ITE sudah ada?
Itu kan diundangkannya nomor 11 2008 ya.
Tapi biasanya berlaku efektif kan 3 tahun setelah itu ya, 2019.
Dan bahkan ini sudah direvisi menjadi Undang-Undang Nomor 19 tahun 2016 lagi.
Jadi memang orang banyak terjerat itu di pasal 27 itu ya.
123 atau ya kalau kasus Mas Dhani ini menjadi rame, apakah ini pasal 27 atau pasal 28?
Sara. Kalau Sara kan memang bukan delik aduan.
Kita nanti akan bahas detail pasalnya. Cuman pertanyaan saya, dibandingkan sekarang.
Kan itu kan oke lah kalau misalnya itu diberlakukan apa namanya proporsional oke.
Pertanyaannya sekarang kita menguji nih tanpa MK dulu barangkali ya.
Zamannya Pak Tiff sedemikian masifkah penggunaan ITE itu?
Orang kemudian dengan sangat mudah melaporkan orang lain.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.